Papa keluar dulu ya.
Saya nggak cinta sama dia, Michelle.
Kenapa semakin aku ingin kuat bertahan dalam pernikahan ini?
Kamu justru membuatku semakin lemah.
Padahal kamu ada alasanku, Mas.
Alasan untuk aku terus bertahan di sini.
Bahkan di saat kau beri aku luka.
Aku bisa membalasnya dengan cinta.
Ya, nggak benar, nggak benar, nggak boleh nangis lagi ya. Udah. Sekarang kamu istirahat dulu. Ya. Kamu istirahat ya. Udah, istirahat dulu. Ayo, ayo.
Seharusnya aku tidak meninggalkan Mas Al di rumah sakit.
Dia terluka karena menyelamatkan aku.
Tapi hatiku lebih sakit.
Melihat Mas Al berkata ke Michelle kalau dia tidak mencintai aku.
Jadi Andin sama Al itu sebenarnya kenapa?
Sepertinya Al ada perempuan lain.
Papa belum tahu ya.
Karena papa belum dapat keterangan jelas dari Al.
Tapi kalau lihat tadi Andin nangisnya seperti itu.
Ini pasti Al bikin sesuatu yang keterlaluan.
Kenapa gak kamu bawa ke rumahnya Al?
Karena papa masih kecewa sama Al.
Papa nggak rela anak papa nangis kayak tadi, sedih kayak tadi.
Udah, Andin biar sini dulu lah.
Sayang, Elsa, nggak usah, biar mama yang beresin ya.
Gak apa-apa, biar aku yang siapin.
Gak boleh capek loh.
Nino kayaknya masih mandi deh.
Kita sarapan dulu yuk.
Aku sarapan aja nanti di kantor ya.
Kamu mau ke mana sih?
Mending sarapan dulu.
Iya, ada urusan sebelum ke kantor.
aku berangkat sekarang ya ma
Kayaknya Nino udah gak curiga lagi deh soal panti.
Mending hari ini gue balik lagi nyelidikin soal Roy.
Bisa kok, Pa, sedikit.
Handphone kamu udah Papa charge.
Udah penuh lagi.
Ceritain sama papa.
Ada apa sih antara kamu sama Al?
Kok kamu sampai nangis seperti kemarin.
Papa juga lihat loh Al.
Kemarin sama perempuan.
Temennya Mas Al itu palingan.
Kalau cuma teman.
Kamu gak akan mungkin nangis seperti kemarin.
Papa aja gak pernah bikin kamu nangis.
Kalau kamu masih belum mau cerita, nggak apa-apa.
Papa gak akan maksa, ya.
Papa selalu ada untuk menyayangi kamu.
Dan selama papa ada.
Gak ada yang boleh nyakitin kamu.
Bahkan Al sekalipun gak boleh.
Udah dong, udah. Matanya mesti.
Dari kecil harus gitu.
Aku istirahat lagi aja deh ya.
Mau istirahat dulu.
Papa keluar dulu ya.
aku mau istirahat lagi
Bye.
aku mau istirahat lagi
aku mau istirahat lagi
aku mau istirahat lagi
aku mau istirahat lagi
aku mau istirahat lagi
aku mau istirahat lagi
aku mau istirahat lagi
aku mau istirahat lagi
aku mau istirahat lagi
aku mau istirahat lagi
Pulang hari ini, Dok.
Maaf Pak, Bapak belum boleh pulang hari ini.
Karena kami tidak bisa.
Mengeluarkan pasien yang memang belum benar-benar sembuh.
Kondisi saya baik baik aja, Dok.
Pak, Bapak baru saja ditangani kemarin.
Dan jahitan Bapak juga masih baru.
Lagi pula Bapak belum benar-benar fit.
Jadi kami nggak mungkin membiarkan Bapak pulang dari rumah sakit.
Saya masih ada urusan yang harus saya selesaikan, dok.
Kami akan mengizinkan Bapak pulang.
Asalkan Bapak tanda tangan surat pernyataan.
Bahwa kalau Bapak keluar dari rumah sakit itu atas keinginan Bapak sendiri.